Jadi memang dengan semakin mengerucutnya pilihan tersebut ya.
Di mana orang juga mulai apa namanya, belum bisa traveling.
Jadi tidak usah terlalu jauh mungkin dari tempatnya tinggal.
Tapi juga mendapatkan situasi yang refreshing.
Kalau selama pandemi ini kan kita semuanya from home.
Jadi staycation ini juga menjadi pilihan untuk refreshing.
Dan respon masyarakat itu cukup baik, Mbak Onat.
Di mana mungkin Bapak izin Pak Haryadi juga sangat aware untuk tingkat hunian.
Okupansi di weekend ya Bapak ya sudah mulai membaik juga.
Dan sekali lagi dari teman-teman hotel juga mendukung.
Dengan membuat paket-paket staycation.
Apalagi sebentar lagi sudah Nataru ya, Natal Tahun Baru.
Sudah mulai mengeluarkan juga paket untuk Natal dan Tahun Baru.